78. Dan kita akan membahas lebih jauh arah pidato kenegaraan Presiden Joko Widodo. Masih bersama kami di studio tentunya Deputi 2 Kantor Staf Kepresidenan Bapak Abetnego Tarigan atau Bang Abed yang kita sering panggil ya Bang Abed. Banyak sekali kejutan-kejutan yang tadi kita sambil dengarkan bersama ya, hampir 1,5 jam, hampir 2 jam kita di sini mendengarkan mulai dari pembukaan oleh Ketua MPR Bambang Soesatyo, kemudian yang gayung bersambut Ketua DPD yang juga tadi berbicara soal tadi haluan negara begitu ya Bang.
Tadi juga Ketua MPR sempat ada sentilan-sentilan politik di awal lewat pantun-pantun yang disampaikan.
Kemudian yang terakhir kita juga sudah dengarkan pidato kenegaraan Presiden Jokowi.
Di pidato kenegaraan tanggal 16 Agustus. Seperti itu nggak, Bang? Nggak biasa nggak nih?
Mungkin yang nggak biasa itu ada diksi-diksi yang mungkin ya, mungkin yang dipakai oleh masyarakat umum masuk di dalam dokumen kenegaraan ya.
Kita akan dengarkan dulu seperti apa ini ketidakbiasaannya, tidak seperti pidato Pak Jokowi yang seperti biasa.
Kita langsung simak opening atau pembukaan pidato yang disampaikan Presiden beberapa saat yang lalu.
Pak Lurah. Belakangan saya tahu yang dimaksud Pak Lurah ternyata saya.
Ya, saya jawab saja, saya bukan lurah, saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Ternyata Pak Lurah itu kode.
Tapi perlu saya tegaskan.
Saya ini bukan ketua umum parpol, bukan ketua umum partai politik, bukan juga ketua koalisi partai.
Dan sesuai ketentuan undang-undang, yang menentukan capres dan cawapres itu adalah partai politik dan koalisi partai politik.
Jadi saya ingin mengatakan itu bukan wewenang.
Ya, seperti itu ya Bang Abed ya.
Saya bukan lurah.
Presiden Jokowi menegaskan hal itu di awal pidatonya.
Saya bukan lurah.
Ini kalau misalnya Anda yang baru saja mengikuti daripada pidato kenegaraan.
Ini disampaikan Presiden Jokowi karena terkait beberapa waktu belakangan.
Jokowi sering melakukan kunjungan dan di mana-mana.
Beliau mengatakan, oh, cawapres belum ada mungkin karena belum ada arahan.
pak lurah pak lurah
Menemui orang-orang yang mengatakan bahwa belum ada arahan Pak Lurah.
Dan dia belakangan tahu bahwa Pak Lurah yang dimaksud adalah Jokowi sendiri.
Tanggapannya, Bang Abed.
Iya, jadi kalau ini kan sudah beberapa kali ditegaskan.
Termasuk juga kalau kita ingat ada momen dulu di beberapa waktu yang lalu di Gelora Senayan.
Bung Karno yang Presiden menyampaikan juga bahwa akan saya sampaikan masukan masukan ini kepada ketua umum partai.
Nah, ini kan menunjukkan bahwa memang di dalam konteks ini.
Memang pencalonan itu ada di wilayah ranahnya partai.
Dan Pak Presiden kan kalau kita lihat di dalam proses perjalanan selalu menekankan tentang situasi kita hari ini dan mau ke mana.
Dan ini yang memang menjadi lebih besar kepentingan beliau daripada kepentingan untuk memberikan restu, kira-kira begitu.
Jadi justru substansinya kita lihat.
Makanya kita lihat tadi di akhir pidato menyebutkan kepemimpinan itu yang seperti apa.
Tapi sebelumnya di tengahnya kan kita bisa lihat itu bahwa kita sudah ada di mana.
Bagaimana pembangunan sumber daya manusia kita.
Bagaimana industri kita dan seterusnya.
Dan kita mau ke depan itu mau kayak apa.
Nah, ini kita bisa mengatakan bahwa dari pidato ini juga beliau sangat menekankan substansinya.
Bukan dalam konteks tadi bagaimana keterlibatan di dalam menentukan soal-soal pencalonan calon presiden.
Ini klarifikasi presiden atau curhatnya presiden atau penegasan?
Karena kalau kita lihat tadi dari Bang Abed sudah menjelaskan bahwa.
Ini mungkin presiden mengatakan bahwa dia bukan ranahnya.
Tapi dari gaya berbicara atau gaya melakukan orasi atau pidato ini tidak biasa.
Apakah ini pertanyaannya sudah ada dalam teks kah?
Atau ini presiden menambahkan sebelum teks intinya.
Atau seperti apa, Bang Abed?
Ini memang ada di dalam teks.
Ini ada di dalam teks.
Termasuk tadi kata tolol dan lain sebagainya itu ada di dalam teks.
Satu persatu ada di dalam teks.
Dan kemudian yang kedua.
Ini mungkin pidato terakhir sebelum pemilu ya.
Karena pemilu kita kan di bulan 2.
Sehingga menjadi momen penting juga bagi beliau untuk menjelaskan beberapa hal yang mungkin.
Menjadi pertanyaan di ruang publik.
Termasuk tadi yang menarik misalnya pernyataan beliau.
Kalau kita ingat dari 2014 sampai sekarang sebenarnya.
Pak Jokowi itu tidak happy kalau ketika dia berkunjung fotonya ada di mana-mana.
Karena beliau memang tidak punya keinginan untuk seperti itu.
Jadi bahkan saya pernah mendengar cerita relawan-relawan yang mendukung beliau.
Sebelum pencapresan, isu-isu pencapresan ini.
Yang memasang-masang baliho begitu itu memang diminta untuk diturunkan.
Nah, ini memang sikap beliau yang memang.
Tidak hadir dalam bentuk poster-poster tadi, tetapi.
Hadir secara fisik di tengah tengah masyarakat.
Langsung menyapa masyarakat dalam bentuk kehadiran beliau dengan mengunjungi banyak wilayah-wilayah.
Menunjukkan juga kita bisa memaknai bahwa.
Poster-poster beliau yang ada di mana-mana itu.
Bisa juga memberikan pesan bahwa ini sebenarnya bukan inisiatif beliau begitu ya kira-kira ya.
Dan ini juga memberi pesan bahwa beliau masih konsisten tidak ingin.
Ada foto-foto beliau ada di mana-mana.
Karena ini dari 2014 sampai hari ini setahu kami itu kami tidak pernah menyiapkan apa pun.
Kalau Pak Presiden ke lapangan untuk dengan menyambut beliau dengan.
apa ada hubungannya karena memang jokowi tidak bisa apa ada hubungannya karena memang jokowi tidak bisa
Melanjutkan kembali gitu untuk pencalonan.
Oh, enggak ada kaitannya dengan itu.
Tapi kan ini konsisten ya dari jilid 1 sampai jilid 2 ini.
Baik, kembali ke gaya pidato lagi nih, Bang Abed.
Ini memang sengaja diubah seperti ini kepada presiden untuk tidak biasa dari tahun-tahun sebelumnya.
Yang mungkin terstruktur kita bisa melihat, oh, presiden sedang menyampaikan ABCD.
Tapi ini kemudian memberikan apa namanya sebuah hal yang bom di awal, kemudian kita langsung tidak jadi ngantuk.
Atau apa langsung mendengarkan begitu.
Kalau dilihat memang kelebihannya Pak Presiden dalam seluruh komunikasi beliau itu adalah kesederhanaannya tetapi memiliki makna.
Karena ini yang kenapa banyak sekali masyarakat di akar rumput itu merasa lebih mudah berkomunikasi dengan presiden daripada mungkin dengan kami-kami.
Ya, karena beliau selalu menggunakan dalam bahasa yang sederhana dan mudah dipahami.
Tapi kalau kita lihat bahwa sebenarnya secara umum itu punya struktur.
Kalau kita lihat tadi dia memberi konteks soal situasi politik dan dinamika.
Yang ada saat ini.
Kemudian yang kedua, dia bicara tentang kita ada di mana, termasuk juga di tingkat dunia, yang istilah beliau tadi menyebutkan.
Kita kembali ke peta dunia dan ada international trust di dalamnya.
Kemudian juga beliau masuk bagaimana kita bicara soal pencapaian di sumber daya manusia kita.
Misalnya soal stunting dan seterusnya dan seterusnya.
Termasuk juga besaran upaya yang kita berikan untuk bagaimana menjawab tantangan itu.
Kemudian yang berikutnya, kalau kita lihat beliau menyampaikan ada tantangan kita ke depan.
Karena ada bonus demografi yang kalau SDM-nya nggak dimajukan, yang kalau industrinya nggak ditumbuhkan.
Maka kita akan punya persoalan serius.
Mungkin bukan bonus, mungkin kalau bahasa saya kira-kira mohon maaf kalau saya elaborasi gitu ya.
Karena akan banyak sekali usia produktif.
Sehingga tidak bisa berwirausaha maupun lapangan-lapangan pekerjaan baru.
Saya yakin kita akan menghadapi masalah.
Dan Pak Presiden cukup clear di dalam konteks ini.
Kemudian yang berikutnya beliau melihat bahwa kita sangat potensi untuk bisa menjadi negara maju.
Tadi beliau menyampaikan angka-angka, kalau kita bisa konsisten, kita 10 tahun lagi kita berapa pendapatan per kapita kita.
Tahun lagi berapa pendapatan per kapita.
Tetapi ini semua bisa juga dikaitkan beliau dengan kepemimpinan yang konsisten, yang kemudian juga punya daya tahan.
Serta kemudian melihat ini sebagai sebuah maraton, bukan sprint gitu ya.
Nah, di dalam konteks ini menjadi satu menarik pesan buat semuanya tentunya.
Bahwa kita itu juga tadi yang menarik juga sebenarnya kalau kita lihat tuh, kita itu jangan terdistract karena persoalan remeh temeh.
karena kita ada punya tanggung jawab yang besar
Termasuk tadi kata beliau, ya bolehlah untuk sekedar membangun suasana, dinamika dan lain sebagainya.
Ya, tidak monoton.
Tetapi juga, tapi sisi lain kita juga jaga keadapan kita gitu loh.
Nah kan sering sekali kita dihabiskan energi karena keributan keributan politik yang sebenarnya itu lebih kepada bunyi bunyian.
Kira-kira begitu ya.
Melalui statement-statement yang kontroversi.
Tapi kita harus ingat bahwa ada tanggung jawab kita sebagai negara untuk tumbuh dan maju tadi itu.
Jadi yang menarik dari pidato ini sederhana, lugas, diksinya juga sangat awam begitu kira-kira ya.
Tetapi sebenarnya kita dipandu oleh beliau.
Mulai dari situasi kita hari ini dan kita ke depan mau bagaimana.
Dengan cara yang tidak biasa tadi.
Tidak biasa tadi.
Tapi kalau kita balik lagi ke pembukaan tadi.
pada saat kita membuka program berikutnya
Breaking news pidato kenegaraan ini.
Saya sempat bertanya kepada Bang Abed soal apa saja yang akan di highlight.
Kemudian Bang Abed menjawab bahwa saya belum bisa menyampaikan secara detail.
Sudah pasti dibahas ya Bang ya.
Lalu tadi kalau kita lihat dari pidato yang tidak biasa tadi.
Kemudian diselipkan dari pencapaian-pencapaian Pak Jokowi dan juga arahan-arahannya.
Kita tidak melihat bold secara garis besar IKN disebutkan secara khusus.
Kenapa nih Bang?
Tapi karena itu mungkin bisa jadi sudah disampaikan di tahun yang lalu ya.
Jadi kan sangat tidak tepat juga kalau berulang.
Misalnya kalau kita lihat kan polanya Pak Presiden ini dari dulu itu selalu continuity gitu ya.
Dan misalnya kita lihat bagaimana di jilid 1 beliau sangat concern bicara soal infrastruktur gitu ya.
Sekarang kan setelah konektivitas dan lain sebagainya dibangun.
Kita harus segera, pada itu didukung oleh SDM.
Sekarang kan SDM yang di depan.
Makanya SDM unggul.
Kemudian didukung dengan.
Hilirisasi gitu loh.
Nah, ini melihat menunjukkan bahwa beliau itu nggak senang sebenarnya agak berulang-ulang gitu ya.
Redundant berulang.
ridah dan berulang ulang gitu
Karena yang penting itu juga masyarakat itu bisa dapat arah gitu loh.
Kalau kita bisa katakan itu Pak Presiden ini selalu berhasil sharing vision and making decision.
Kalau bahasa saya begitu ya.
Jadi bagaimana visi ke depan itu dan keputusan-keputusan yang kita buat.
Makanya beliau menyampaikan kita harus berani ngambil keputusan.
Situasi pembuatan kebijakan publik itu tidak akan semakin mudah.
Tapi dibutuhkan keberanian di dalam mengambil keputusan itu tadi.
Jadi kemudian kita lihat tuh bagaimana beliau menuntun kita.
Kita sudah membayangkan, oh ya pendapatan per kapita kami nanti segini.
Ya, kemudian kalau industri kami tumbuh begini.
Demografi kami akan seperti ini.
Itu membantu kita untuk bisa melihat ke depan.
Dan saya pikir ini yang juga mendorong selain beliau rajin ke banyak tempat, berinteraksi dengan masyarakat.

Tapi ini juga yang membuat kepercayaannya publik itu tinggi kepada beliau.
Kan sepanjang sejarah kan baru Pak Presiden Jokowi yang di jam-jam terakhir kira-kira gitu ya.
Dan belum ada sampai sekarang.
Tapi masyarakat tetap bertanya-tanya nih.
Apakah benar jadi nggak tahun depan kita 17-an atau merayakan kemerdekaan di IKN?
masyarakat tetap bertanya seperti itu
Jawabannya sebentar lagi kita akan kembali.
Usai jeda berikut tetap di CNN Indonesia.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Liani Taruyat.
Dan saya juga masih bersama dengan Bang Abed dari Kantor Staf Kepresidenan.
Tadi kita masih membahas soal pidato presiden yang tadi cukup unik ya.
Seperti di depannya.
Karena tidak biasa.
Tapi tidak meng-highlight secara pasti terkait IKN.
Jadi ada pertanyaannya dong.
Jadi nggak sih tahun depan kita nanti 17-annya atau merayakan apa namanya?
HUT Indonesia yang ke-79 berarti ya di IKN.
Kalau lihat seluruh prosesnya pasti jadi ya.
Dan kami juga belum ada untuk apa.
Karena udah diminta juga siapa yang akan berangkat ke sana.
Deputi didampingin berapa orang begitu.
Sudah keluar arahan untuk itu.
Jadi kita optimis bahwa ini IKN akan terus berjalan.
Dan mudah-mudahan tahun depan sebagaimana ditargetkan ini bisa berkegiatan di sana.
Berkegiatan untuk 17 Agustus.
Untuk 16 Agustusnya sendiri?
Nah, ini nanti.
Kan ada pidato dan nota keuangan gitu bang.
Dan ini memang nanti yang kita tentu banyak pasti kalau dalam konteks itu pasti ada banyak aspek yang harus dipertimbangkan.
Tapi komitmennya Pak apa yang kita dari pemerintah kan untuk bisa.
dan itu juga
Melaksanakan kegiatan Hari Raya Kemerdekaan kita di IKN.
Kalau misalnya 16-nya masih di DPR, Gedung Nusantara.
Kemudian itu berarti sore rame-rame itu ya.
Akan terbang semua.
Semua pejabat negara dan juga undangan diterbangkan ke IKN.
Begitu ya Bang ya.
Kita akan lihat seperti apa nanti perkembangannya.
Untuk apa namanya?
Ulang tahun Indonesia tahun depan.
Selanjutnya kita tadi udah bahas soal pidatonya.
Yang saya juga tidak dapat tadi di highlight.
Karena saya bertanya apakah Pak Jokowi akan bahas nggak ya?
Soal polusi udara yang lagi rame nih gitu kan.
Tapi Jokowi menyebut ada polusi budaya.
Yang bisa melukai keluhuran tadi, Pak.
Apa itu maksudnya polusi budaya?
Apa karena juga Jokowi concern terhadap polusi yang udara yang terjadi sekarang?
Kalau dari sisi lingkungan tadi beliau nyinggung soal bagaimana industri sumber daya alam kita.
Itu tadi beliau.
Bagaimana industri pertambangan juga harus punya kemampuan untuk bisa melakukan rehabilitasi.
Pemulihan lahan dan lain sebagainya.
Dan beliau juga tadi menyebutkan tentang perlunya green economy.
Kan disebutkan tadi.
Tapi polusi secara spesifik tidak ya?
Malah polusi budaya begitu ya. Budaya gitu ya.
Jadi memang kalau kita lihat dalam konteks polusi budaya ini.
Walaupun mungkin secara media kita lihat lebih banyak di ruang media.
Tapi sebenarnya di tingkat masyarakat kan juga punya banyak pertentangan pertentangan.
Karena pernyataan-pernyataan yang tadi tidak sesuai dengan mungkin nilai-nilai kita.
Atau kebiasaan kita atau keadapan kita gitu ya.
Dan misalnya kita tahu kemarin itu ada banyak sekali mobilisasi massa.
Karena mau membela Pak Jokowi.
Ada juga yang menyatakan mendukung pernyataan-pernyataan.
Dan ini kan mengancam ya persatuan di tengah-tengah masyarakat kita.
Dan kita tahu ini kita akan masuk kepada tahun politik.
Dan itu punya resiko yang besar sebenarnya.
Dalam hal ini.
Pak Presiden mungkin mengingatkan kita semua.
Untuk perlu berhati-hati di dalam.
Bagaimana kita punya tanggung jawab juga.
Sebagai apa yang memiliki keadaban dan budaya keindonesiaan. Gitu.
Baik, baik. Ini yang terakhir, Bang Abed.
Karena waktu kita sempit sekali.
Saya tetap akan bahas yang terakhir disampaikan Jokowi.
Sebelum tadi turun meninggalkan podium untuk pidatonya begitu.
Jokowi menyebutkan sendiri kan biasanya diwawancara di belakang gitu.
Tapi Jokowi kali ini di tahun ini menyebutkan sendiri.
Untuk yang bertanya, saya menggunakan pakaian adat dari Tanimbar, Maluku, seperti itu.
Disebutkan langsung di depan podium.
Itu ada maknanya nggak sih, Bang Abed?
Kalau dari sisi yang kami dapat ya, informasinya.
Bahwa memang pakaian itu menggambarkan ke spiritualitas dan kepemimpinan sebenarnya.
Jadi itu satu ya.
Dan kemudian yang kedua.
Pak Jokowi ini selalu punya kebiasaan kebiasaan yang menurut kita unik juga.
Mengangkat sesuatu yang jauh.
Mungkin orang nggak tahu.
Ke panggung-panggung kenegaraan.
Jadi kita bisa membayangkan seorang presiden membawa itu ke dalam sidang tahunan MPR gitu.
Mungkin kalau Pak Presiden pergi tadi ke mana dengan pakaian itu.
Ada acara event tertentu, pameran tertentu.
Mungkin ya tetap penting, tetapi tidak sepenting momen hari ini.
Nah, tentu ini juga sekaligus bentuk Bapak Presiden.
Mengapresiasi tentunya terhadap kekayaan budaya kita.
Kemudian yang kedua juga Pak Presiden tahun lalu ke sana.
Ke dalam kunjungan ke Tani.
kedalam kunjungan ke tanimbar tadi
Dan ternyata masyarakat di sana punya kerinduan yang luar biasa.
Saya dapat datanya, terakhir presiden yang ke Tanimbar itu tahun
Baru kemudian Pak Jokowi.
Itu artinya lebih dari 60 tahun kemudian baru seorang presiden datang lagi ke Tanimbar gitu.
Dan ada sambutan yang luar biasa.
Saya pikir ini ada unsur memorable-nya juga menurut pandangan saya ya.
Artinya sesuatu yang masyarakat di sana juga.
Dan kemudian juga Pak Presiden melihat ini sesuatu yang memorable begitu.
Tapi esensinya itu bahwa pakaian pakaian adat tadi itu pasti mempunyai nilai-nilai.
Seperti saya katakan tadi, kepemimpinan, spiritualitas, dan nilai-nilai kebaikan.
Baik, terima kasih banyak penjelasannya Bang Abed.
Dan juga.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Breaking News pada siang hari ini.
Salam sehat selalu.